Setelah sempat tertunda, uji coba landasan pacu di Yogyakarta International Airport.
Akhirnya berlangsung Kamis siang.
Pesawat jenis Airbus 320 milik maskapai Citilink.
Berhasil melakukan pendaratan perdana dengan sempurna.
Kamis siang, pesawat jenis Airbus A320 bernomor registrasi PKGKiki.
Milik maskapai penerbangan Citylink.
Melakukan pendaratan perdana di Yogyakarta International Airport.
Pesawat mendarat dengan sempurna di landasan pacu.
Sepanjang 3.250 meter dan lebar 75 meter.
Selain melakukan uji coba landasan pacu,
Pendaratan perdana pesawat ini merupakan uji coba operasional.
Guna memastikan kesiapan maskapai untuk mengoperasikan rute baru.
Sebelum mendarat, pesawat yang terbang dari Soekarno-Hatta ini.
Sempat melakukan uji coba holding atau persiapan sebelum mendarat.
Dengan berputar sesuai arahan dari air traffic controller.
Cuman kalau di sini kan landasannya panjang.
Jadi kita separuh sudah berhenti, kebetulan kita juga tidak full hari ini. Artinya memang tidak ngerem ya?
Citilink akan mengoperasikan pesawatnya secara komersial.
Di Yogyakarta International Airport setiap hari mulai tanggal 6 Mei mendatang.
Dengan rute Bandara Halim Perdana Kusuma Yogyakarta International Airport.
Citilink tanggal 6 sudah dimulai penerbangan dan daily, tiap hari.
Kemudian nanti juga akan disusul oleh Lion Group.
Mudah-mudahan ini awal yang baik buat kita.
Sementara itu, untuk menghadapi arus mudik Lebaran di Bandara Yogyakarta International Airport,
Angkasa Pura.
1 akan menambah jadwal penerbangan domestik atau extra flight 25 hingga 30 penerbangan. Trijoko Purnomo, Kulon Progo, Yogyakarta.